Akhir pekan kali ini kami ajak Anda untuk menikmati kota seribu sungai di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Dan berbelanja di Pasar Terapung, lalu juga mengunjungi Kampung Pelangi hingga menyantap soto khas Banjar.
Berikut perjalanan Dea Kartika di Banjarmasin.
mantap banget tuh pokoknya
Pokoknya. Datang ke
Kota Banjarmasin tentunya kita tidak afdol kalau tidak datang ke tempat wisata yang berkaitan dengan sungai.
Kali ini saya pilih Pasar Apung Lok Baintan di Kabupaten Banjar.
Saya tempuh kira-kira 45 menit ya tadi dari kota Banjarmasin.
Di sini para pedagang di Pasar Apung ini menggunakan jukung atau perahu kecil untuk berjualan.
Dan ini saya lihat macam-macam ini ya hasil bumi yang kemudian dijajakan di sini.
Ada buah jeruk, ada pisang, juga ada ikan, dan ini menarik sekali minat para wisatawan.

Kali ini saya mau belanja, kayak apa nih rasanya belanja di atas jukung.
Pasar Terapung Lok Baintan adalah satu dari beberapa pasar terapung yang ada di Kabupaten Banjar.
Wisatawan seperti saya biasanya menaiki kapal kayu berukuran sedang secara beramai-ramai dengan wisatawan lain.
Atau menyewa kapal kayu secara pribadi untuk menuju ke pasar ini.
Untuk berkunjung ke Pasar Terapung Lok Baintan, pastikan Anda tiba di sini saat para pedagang mulai berjualan pada pukul 7 hingga 10 pagi.
Saya memilih Pasar Terapung Lok Baintan karena cara berdagang di sini masih orisinal.
Baik saat jual beli maupun saat melayani pelanggan.
Semakin siang semakin ramai nih di Pasar Lok Baintan.
Di belakang saya ini adalah wisatawan yang dari tadi pagi sampai sekarang.
Tidak berhenti untuk foto-foto, selfie-selfie, karena memang rata-rata di sini.
Wisatawan, baik wisatawan dalam negeri maupun dari mancanegara, ini mereka datang ke sini.
Lebih banyak untuk bisa menikmati pemandangan, kemudian juga foto-foto.
Tidak lupa mereka juga beli-beli makanan nih seperti ini, ada sarapan juga, nasi kuning khas Banjar ini.
Salah satu yang menarik untuk disantap pagi-pagi. Tapi di sini terik banget.
Jadi saya mau pakai kacamata sambil ngeliat-ngeliat.
Ini dagangannya ada nasi kuning ya, Bu? Ada nasi kuning. Terus
Apa tuh? Ada kue
Oh. Mau? Coba. Iya. Enak. Cocok buat sarapan.
Oke.
cocok buat sarapan
Saya mau coba sarapan pakai kue lambat.
itu teksturnya kayak
Ini itu teksturnya.

Gitu nggak sih? Saya mau coba rasanya apakah manis. Enak, enak, nggak terlalu manis. Ini cocok untuk sarapan.
Ini harganya 1.000. Pagi ini saya beli 10.
Tidak hanya hasil alam, beragam makanan pun tersedia di Pasar Lok Baintan.
Sate apa aja? Sate ayam aja.
Ada buah-buahan, ada juga makanan berat di atas Sungai Martapura ini, yaitu sate. Masaknya di atas jukung satenya. Meski kini jumlah
Pedagang di Pasar Terapung Lok.
Asal Kecamatan Sungai Tabuk bahkan mengaku.

Ya, itu kita biasanya tamunya itu Mbak sedikit.
Paling dapatnya 100, 150, kayak gitu.
Kalau hari Sabtu Minggu, nah itu tamunya biasanya rame, Mbak.
Makin rame, alhamdulillah.
kalau sabtu minggu alhamdulillah tiga ratus empat ratus kayak gitu mbak
400 kayak gitu, Mbak. Rata-rata kalau turis di sini foto-foto di atas kapal atau memang mereka beli?
Oh, kebanyakan ada yang foto di atas kapal, ada yang beli.
Katanya buat oleh-oleh, Mbak.
Setelah puas menyusuri Sungai Martapura dan berbelanja makanan di Pasar Terapung Lok Baintan,
Saya bergeser ke Kabupaten Banjarbaru.
Di sini ada lokasi yang disebut banyak orang sebagai tempat wisata kekinian.
Tadi pas lewat di sepanjang jalan kok ada yang menarik ya, ada yang warna-warni.
Ternyata setelah dari depan saya masuk ke sini, ini adalah kampung warna-warni.
Di mana warganya tuh kreatif banget.
Temboknya, terus atapnya warna-warni.
Tadi saya juga lihat ada beberapa spot foto-foto dan juga spot selfie yang menarik.
Saya mau muter-muter dulu.
Kampung Pelangi berada di Kecamatan Guntung Paikat, Kabupaten Banjarbaru.
Sekitar 1 jam perjalanan dari pusat kota Banjarmasin.
Kreativitas warga kampung yang terletak di sepanjang Sungai Kemuning ini berbuah manis.
Sejak tahun 2017,
Kampung Pelangi mulai dikenal dan didatangi wisatawan.
Warga pun berusaha untuk menjaga kampung mereka agar selalu bersih dan indah.
Mereka ingin kedatangan wisatawan bisa mendatangkan keuntungan bagi kegiatan ekonomi mereka.
Hampir seluruh warna terlihat menghiasi kampung ini.
Tidak hanya itu, lukisan tokoh-tokoh kartun kenamaan dari dalam dan luar negeri pun.
Semakin mengundang rasa penasaran wisatawan seperti saya untuk berfoto ria.
Muter-muter kota Banjarmasin dan sekitarnya.
Akhiri perjalanan saya dengan makan yang khas, yaitu
Soto Banjar. Ini perpaduan.
Antara kaldu ayam kampung dengan
Susu encer ini enak banget.
Dan yang paling menarik di sini.
Lokasinya itu ada di samping.
Sungai Martapura dan
Selalu ramai dari pagi.
Sampai siang hari.
Tidak hanya orang-orang asli Banjarmasin.
Saja dan juga sekitarnya ya, tapi juga.
Ada dari turis-turis dari
Luar kota dan juga mancanegara.
Mantap banget ya pokoknya.
Bagi masyarakat setempat,
Soto Banjar adalah hidangan yang
Sore maupun malam hari.
Untuk isiannya, soto Banjar berisi suwiran.
Telur itik, dan dilengkapi.
Bumbu rempah yang menjadikan.
Soto ini terasa gurih.
Tidak lupa nih, sumber
Karbohidratnya bisa dipilih.
Antara nasi atau kupat.
Harga soto Banjar beragam.
Dari Rp15 hingga Rp25.000.
Lapar ditambah sudah sempat.
Melihat ada yang bakar-bakar sate ayam.
Saya juga pesan sate ah.
Nyam, ternyata cocok juga nih.
Soto Banjar yang gurih dan encer.
Dipadu dengan sate ayam yang manis.
Apalagi diiringi alunan musik khas Banjar.
Jadi buat Anda yang ingin jalan-jalan.
Jangan sampai ketinggalan makan sotonya ya.